Ayo Mas, narik ini lah Mas, jangan ganggu aku. Ayo. Set, set, set. Ya. Tiring.
Lipat. Tahan, jangan bergerak, jangan injak terus.
Pak Randy mau kakinya keluar.
gak kalah juga kalah
Main, diajakin main, ayo.
Gak, saya gak ikut kamu aja.
Ya, tapi kan disuruh berpasangan, Mas.
Atau jangan-jangan kamu pikir aku main
Nggak cemburu sama Nino?
Emang aku mau nyebutin Nino?
Sebenarnya tanpa kamu sadari kamu tuh ngasih tahu mas.
Kalau misalkan kamu tuh cemburuan.
Kamu main sama Om ya.
Mau main nggak?
Ya udah, oke kita main ya.
Kita main koran, kamu pegang ujungnya koran.
Pegang sini, ujung.
Nah, lipat, lipat, 1, 2, 3. Satu. Nanti lipat lagi nanti gitu. Lipat. Set. Oke, udah bisa. Yes. Aja amat. Sepet amat muka lo. Percuma.
Ini acara udah mau dimulai main gamenya.
Ntar lu kagak mau main game, Bu Rosa marah lu.
Ya udah, ikutin aja.
Iya, Kiki paham kok kalau bukan muhrim.
Cuma lihat deh, Mas, sekitarnya tuh.
Udah ada pasangannya masing-masing, Mas.
Apakah ini sebenarnya adalah suatu kode?
Kode apaan sih?
Ya kita main bareng berdua, Mas, ya.
Enggak.
Kamu main aja sama Uya. Tuh.
Ya Uya kan udah sama Mbak Mirna tuh, lihat udah pas.
Aduh Ki, saya sibuk banget.
Saya lagi sibuk soalnya.
Mungkin Randy bisa temenin Kiki.
Lipat korannya. Lipat, lipat, lipat, lipat, lipat, lipat, lipat.
Injek Mas ini, Mas.
Mata lu yang ngeliat si Kiki. Ayo udah, kalian.
Ini kok berisik sekali kalian ya di belakang.
Kalian bantu saya jadi juri ya.
Ibu Sarah bisa?
Mungkin Pak Suryanya bisa dipegang.
Randy dance dong.
Oke, sekali lagi lipatan terakhir.
Yaudah, maaf ya keluar ya Pak Surya, Bu.
Udah bisa istirahat.
Oke, out ya.
Oke, jadi tinggal Al Andin, Randy, Kiki, dan Nino sama Reina.
Oke, sekali lagi ya.
Tiring, tiring.
jangan bergerak jangan bergerak
Kakinya keluar.
Kalah juga kalah.
Mas Randy.
mas randy kakinya keluar
mas randy kakinya keluar
Boleh satu kali lagi?
Satu kali lagi.
Pak bersama.
Ya.
Oke, jadi kalau gitu kita sudah tahu pemenangnya siapa ya. Setuju semuanya?
Siapa yang menang?
The winner is Om Baik Nino dan cucu Oma.
Ya Allah, entah kenapa ini adalah momen paling membahagiakan buat aku.
Terima kasih Tuhan. Aku benar-benar sangat bahagia.
Aduh, aku kebelet pipis, Mbak.
Ya udah sana lagi kencing dulu.
Tak tinggal bentar nggak apa-apa ya.
Ntar lu kencing batu lu di sana.
Iya.
Iya, apaan sih ya, lepasin.
Kenapa lu lepasin sih, Uya?
Lah dia yang mau.
Bukan dipegangin aja.
Mbak Pinggulku, aduh, gak bisa gerak, Mbak, gak bisa berdiri ini gimana dong?
Gimana dong?
pak rendy pak rendy tolong gendong kiki ke dalam dong
Ini kagak bisa jalan.
Nggak bisa disentuh, Mbak.
Ya, kecoa.
Aku tadi Kebelet. Bisa jalan.